Lo lupa kalau Gio tuh bucin gue dari SMP.
Ya gak mungkin lah segampang itu ke pelayan jelek itu.
Nggak level banget lagi jadi pelayan.
Gue jadi bingung deh sama seleranya The Dead Flowers.
Atta sama Citra.
Pangeran sama siapa?
Pangeran kan sama gue.
Aku harus cari cara yang tepat.
Supaya Bu Nawang mau merubah keputusannya.
Dan gak jadi pindah ke Surabaya.
Uang dari cewek asongan itu gimana, Pak Bos?
Dibalikin apa diapain?
Ngapain sih kamu bahas-bahas beginian?
Merusak masa depan saya aja yang cerah.
Saya nggak tahu.
Saya jadi bingung gara-gara cewek asongan itu.
Keras kepala sekali dia.
Padahal uang yang saya kasih itu cukup besar loh.
Kalau Mel emang cinta sama pangeran.
Harusnya Mel berusaha bikin pangeran jatuh cinta sama dia, Om.
Kalau Mel ngandelin harta dan kekuasaan kayak gini.
Pangeran gak akan pernah luluh.
Apa yang dibilang cewek asongan itu ada benarnya.
Mel memang harus bisa berubah sikapnya.
Terus sekarang kita harus gimana, Pak Bos?
Bisa nggak kamu diam dulu?
Kalau saya lagi ngambil keputusan, saya harus tenang.
Aku gak nyangka kondisi kamu jadi begini, Lex.
Itu pelipis kamu.
Gak apa-apa, kamu gak usah khawatir.
Tadi aku udah dibawa ke IGD kok.
Aku udah dikasih tindakan di sana.
Sekarang udah mendingan.
Terus gimana sih bisa begini?
Keadaan kamu bisa begini tuh gimana, Lex?
Ini semua juga gara-gara Nawang.
Dia bener-bener udah gak mau bantuin aku lagi.
Pak Remon sama sekali nggak mau merubah keputusannya untuk bantu perusahaan aku.
Usahaku jadi kacau balau, Lid, sekarang.
Kamu sendiri sekarang juga udah gak mau bantuin aku lagi.
Kenapa jadi nyalahin aku?
Lex, urusan bisnis ini urusan intern kamu dan Pak Raymond.
Kok jadi orang lain juga disalahin?
Ya, kamu coba aja cari investor baru.
Kalau ada apa-apa kan bisa berantakan begini jadinya.
Aku udah gak tahu harus seperti apa lagi.
Cara apa lagi yang harus aku pakai?
Tiga pabrik aku udah aku tutup sekarang.
Kantor aku udah disita sama bank.
Terakhir, rumah aku juga disita sama bank.
Aku benar-benar pada titik terbawah sekarang ini.
Kamu jangan putus asa begitu dong, Lex.
Aku yakin kamu bisa lalui semua ini kok.
Emang berarti kamu mau bantuin aku cari investor baru kan?
Kamu sama aja menawang.
Bisanya cuma PHP-in orang aja.
Awalnya bilang mau bantuin lah, nolongin lah.
Bantuin juga enggak.
Aku tuh nyesel ya datang ke sini.
Tapi ternyata apa?
Kita bicarain lagi, kamu duduk dulu ya.
Lex, seharusnya kamu tuh mikir.
Aku tuh masih kesel sama kamu.
Gara-gara kamu nyuruh aku ngusir Nawang dari rumahku.
Tapi aku masih bisa nyingkirin egoku setelah aku dengar kamu ada masalah.
Aku prihatin sama kamu.
Kamu udah ngecewain aku lagi begini.
Kamu pikir aku mau bantuin kamu setelah kamu kayak begini sama aku?
Sit, sit, sit, sit.
Tunggu dulu, Cit.
Lo tuh kenapa sih akhir-akhir ini jadi beda banget?
Lo berubah, Cit.
Gak kayak Citra yang gue kenal.
Lu tuh selalu aja ngeributin hal-hal yang kecil.
Asal lo tau ya, Tak.
Hal kecil di mata lo bisa jadi hal besar di mata gue.
Dan kalau lo cuma mikir ini semua hal yang biasa aja, ya udah terserah.
Kok terserah sih?
Eh, asal lo tau ya, kita itu berdua harus cari solusi biar gimana caranya kita nggak berantem terus kayak gini.
Lo tuh yang ada bikin gue pusing, tau gak sih?
Kalau lo pusing cari obat sana.
Jangan main nyalahin gue.
Sumpah gue gak ngerti lagi sama lu tuh.
Lo tuh maunya apa sih kok jadi baper kayak gini?
Lo sembunyiin dari situ? Gue ngerti lagi sama lu, Cit. Sumpah. Kalau

Takutnya lu kenapa-napa.
Pak, anterin dia ke Tebet ya, ke Kompleks Sejahtera.